Tahun ini perayaan Tahun Baru Imlek jatuh pada tanggal 22 Januari 2000.
Setiap tahunnya, perayaan Imlek identik dengan makan bersama keluarga besar sebagai ungkapan kebersamaan.
Biasanya masing-masing keluarga masak sendiri di rumah.
Namun jika Anda berencana untuk makan di luar atau beli makanan dari luar,
Anda bisa berkunjung ke kawasan Pecinan Glodok, Jakarta Barat.
Di sini Anda menemukan banyak sekali beragam macam makanan khas Tionghoa, khususnya di Petak 6.
Salah satu hidangan yang wajib dicoba di Petak 6 adalah Kuotie Shantung Ling yang sudah berdiri sejak 2008.
Kuotie merupakan pangsit ala Tionghoa yang dipanggang atau digoreng.
Pada umumnya, kuotie dibuat.
Menggunakan daging babi.
Namun, kuotie Shantungling halal karena dibuat menggunakan udang dan ayam.
Kuotenya enak, terus halal ya.
Saya udah kedua kalinya makan di sini.
Pertama kali itu tahun kemarin pas Imlek juga, belanja di sini mampir terus makan.
Ini enak, jadi tahun ini balik lagi.
Kuotie Shantungling dibuat segar dan tidak menggunakan kuotie frozen atau beku.
Hari biasa aku bisa bikin.
Kalau misalkan hari Sabtu sama Minggunya bisa 10 sampai 12 kilo daging.
2 minggu ini peningkat omsetnya lagi naik.
Naik berapa persen boleh tahu kira-kira?
Mungkin sekitar 50-60% sih dari hari biasanya.
Dan dijual dengan harga Rp63.000.
Ini dia Kuotie Shantung Ling di petak 6 yang cukup terkenal.
Saya pesan setengah goreng, setengah panggang.
Datang juga dengan saus sambal yang ada bawang putihnya di tengah.
Nah, setelah makan yang gurih, sepertinya enak makan yang manis.
Selanjutnya saya akan mencicipi cempedak goreng dari kedai yang kabarnya sudah ada sejak masa Orde Baru.
Cempedak goreng spesial Cik Lina sudah berdiri sejak 19.
Cilina membalut buah cempedak dengan adonan terigu dan kemudian digoreng.
Namun, Anda harus bersabar jika ingin mencicipi cempedak goreng legendaris ini.
Antrinya bisa sampai 30 menit.
Kebetulan juga penasaran juga nih sama cempedak di sini.
Dan aku ngerasain cempedak ini kayak ada gurihnya, teksturnya juga enak.
Luarnya tuh crunchy, di dalamnya tuh juga juicy gitu, lembut.
Satu porsi cempedak goreng dijual dengan harga Rp25.000.
Kalau kita musimnya itu biasanya Imlek banjir.
Kalau musim Imlek itu buat cempedak emang Januari Februari itu banyak banjir banget.
Dan itu bagus-bagus sih, tebal-tebal buahnya.
Dan untuk pembelinya itu luar biasa sih.
Banyak yang nyari sih, Ci.
Pokoknya bulan Imlek itu udah paling berkah buat kita gitu loh.
Setelah mengantri, waktunya mencicipi.
Memang gorengan ini sebenarnya sudah cukup manis.
Tapi jika Anda memang suka yang lebih manis, cempedak goreng ini datang dengan gula merah.
Tentu tidak lengkap jika tak ada minuman untuk menemani macam-macam hidangan nikmat di Petak 6.
Di lantai 2 petak 6 berdiri sebuah kedai teh bernama Pieces of Peace.
Yang menawarkan aneka jenis teh dari yang tradisional hingga yang kekinian.
Pieces of Peace tak hanya menjual teh.
Tetapi juga menawarkan pengalaman upacara teh tradisional Tiongkok atau Gongfu Cha.
Dengan harga Rp75.000, Anda bisa melihat secara langsung tradisi menyeduh teh khas Tionghoa.
Minuman teh ditemukan di Tiongkok pada tahun 2373 sebelum Masehi.
Sejak itu, teh sangat melekat dengan budaya Tiongkok, termasuk saat perayaan Imlek.
Peran Teh dalam perayaan Tahun Baru Imlek itu pertama tujuannya untuk sebagai media untuk komunikasi.
Untuk mempererat antara kedua belah pihak seperti contoh tamu, keluarga, dan masih banyak lainnya.
Kak, ini momo ulung sama matcha karamelnya ya, Kak.
Oke, makasih, Mbak.
Nah, kalau tadi kita sudah coba teh tradisional ala Tiongkok, kali ini kita akan mencicipi teh kekinian.
Ini ada teh oolong dengan sirup peach dan ini ada yang lebih creamy menggunakan basis matcha dan karamel.
Beragam teh kekinian di Pieces of Peace dijual dengan kisaran harga Rp30.000 hingga Rp42.000.
Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Jakarta.